Dalam tata ruang DKI Jakarta, keberadaan permukiman kumuh, minimnya ruang terbuka hijau,
Masih menjadi masalah yang belum kunjung usai dari tahun ke tahun.
Tidak jarang masalah-masalah ini berujung pada penggusuran.
Dari zaman Pak Ali Sadikin juga emang planningnya digusur. Cuman baru.
Baru Gubernur Ahok yang terlaksana.
Penggusuran selalu menjadi salah satu pilihan kebijakan pemerintah daerah Jakarta dalam penataan kota.
Dari sekian banyak penggusuran yang dialami warga Jakarta,
Beberapa di antaranya diklaim sebagai upaya normalisasi sungai.
Perluasan ruang terbuka hijau, penataan pemukiman kumuh,
Serta pembangunan kepentingan publik lainnya.
Data LBH DKI Jakarta menunjukkan pada 2015 ada 113 lokasi yang terkena penggusuran.
Sementara pada tahun 2016 ada 325 lokasi yang terkena penggusuran.
Sementara itu, dalam APBD 2017, pemerintah DKI Jakarta menganggarkan 22,7 miliar rupiah.
Untuk 507 program yang diduga mengimplementasikan penggusuran.
Aksi penggusuran tak lepas dari silang pendapat.
LBH Jakarta menyatakan sejumlah kasus penggusuran yang dilakukan di DKI Jakarta.
Melanggar hak asasi manusia.
Fakta ini terungkap dari hasil survei pada 2016 lalu.
Di 18 rumah susun yang menjadi tempat relokasi warga yang tersebar di Jakarta.
Padahal pelaksanaan penggusuran harus memperhatikan standar HAM.
LBH Jakarta menemukan sejumlah pelanggaran mengenai proses pemindahan paksa.
Dan kurangnya pemenuhan hak kesehatan, pendidikan,
Hukum dan transportasi yang merupakan hak dasar korban penggusuran yang direlokasi.
Ada janji palsu Pemprov DKI Jakarta yang menyatakan bahwa.
Orang di rusun akan lebih sejahtera, ternyata tidak.
Kita mengukur berdasarkan standar hak asasi manusia.
Ternyata satu-satunya standar yang terpenuhi hanyalah kelayakan infrastruktur.
Sebagian masyarakat yang tergusur sepakat ada pelanggaran hak asasi yang terjadi.
Namun sebagian lainnya sepakat.
Langkah ini demi perbaikan dan peningkatan kualitas hidup dan lingkungan.
Di kawasan tersebut.
Meski aksi penggusuran dan relokasi menuai penolakan,
Bahkan berujung bentrok.
Pemerintah Provinsi DKI tetap menjalankan program ini demi penataan kawasan Jakarta.
Kita selalu dipandang, dianggap tukang gusur, saya bilang enggak.
Kita merelokasi kok, memindahkan.
Kalau gusur berarti kami tidak memberikan alternatif pada mereka.
Mereka bukan tidak mau pindah kok.
Saya tidak pernah menandatangani kontrak yang mengatakan tidak mau sekedar menggusur gitu, enggak.
Karena masyarakat ini.
Menginginkan ada solusi, bukan hanya dipindahkan.
Saat ini sebanyak 18 rumah susun yang terdiri dari 11.712 hunian yang ada di Jakarta.
Dinilai masih kurang sebagai tempat relokasi bagi warga yang terkena dampak normalisasi sungai.
Untuk memenuhinya, Pemprov DKI Jakarta menargetkan pembangunan 11.105 unit lagi.
Proses penggusuran di DKI Jakarta mau tak mau akan terus berjalan.
Namun yang jelas,
Warga korban gusuran di sejumlah wilayah Jakarta kini sudah menempati rumah susun.
Kawasan yang sudah digusur pun kini juga sudah sedikit merubah wajah ibu kota.